Delapan rumah dan sejumlah kendaraan hanyut terbawa tanah longsor.
Sementara 31 bangunan dilaporkan tergerus longsoran perbukitan Sindang Mandi.
Kecamatan Anyer, Serang.
Warga kini terisolasi karena terputusnya akses akibat tanah longsor.
Longsor terjadi di Kampung Garu Sirih, Sipedang, dan Singaruhu.
Beruntung warga berhasil menyelamatkan diri, tetapi banjir bandang Minggu malam itu.
Menghanyutkan 8 rumah dan merusak 31 lainnya.
Akses ke perbukitan tidak bisa dilalui karena tertutup tumpukan tanah dan bebatuan.
Warga kini berlindung di masjid yang tidak tersentuh longsoran.
Meski terletak di jalur gerusan longsor.
Longsor terjadi setelah tanah di kawasan yang berbukit-bukit tersebut tidak mampu menahan derasnya air.
Tiga kampung di Kecamatan Anyer kini terisolasi.
Pada nyelamatin diri aja, Pak. Mengungsi belum, cuman nyelamatin diri sendiri gitu. Alhamdulillah nggak ada yang korban. Kejadian jam berapa? Kejadian longsor itu sekitar jam 2, Pak. Jam 2.
Di par-parahnya kan kedua kali longsor, jadi jam 3.30-an.
Sementara untuk korban jiwa di Desa Sindangmandi belum kami menerima laporan.
Yang pasti untuk warga kami tetap himbau untuk tetap siaga, waspada apabila terjadi banjir susulan atau tanah longsor.